Informasi ini pas sekali untuk jelang long weekend.
Bagi Anda yang berencana berlibur dan ingin mendapatkan foto-foto terbaik tanpa perlu repot selfie.
Sekarang sudah ada solusinya.
Saat ini ada startup lokal yang menyediakan jasa menghubungkan fotografer dengan para pelancong di lokasi liburan.
Melalui transaksi digital, momen terbaik liburan Anda pun akan lebih manis untuk dikenang.
Kebayangkan susahnya seperti apa udah menjadi individual traveler.
Terus harus mengabadikan gambar seperti ini dan selfie pula.
Padahal biaya perjalanan yang harus kita keluarkan untuk ke lokasi wisata juga nggak murah.
Makanya jangan sampai menyia-nyiakan momen ketika sudah sampai di lokasi tersebut.
Dan ternyata melihat permasalahan individual traveler yang datang
Ke lokasi dengan menggunakan budget yang mahal tapi nggak ada yang fotoin.
Akhirnya, anak-anak muda berikut ini berinovasi.
Menciptakan sebuah pola bisnis yang menghubungkan traveler dengan lokal photographer.
Khusus di kota-kota yang ingin mereka kunjungi dan mengabadikan momen yang mereka alami di sana.
Berbagi momen di media sosial menjadi tren yang sedang digandrungi saat ini.
Buktinya, Indonesia kini menjadi salah satu negara pengguna Instagram.
Di dunia dengan 22 juta pengguna aktif di tanah air.
Demi bisa memajang foto terbaik di media sosial,
Tak jarang harus ada yang rela menjadi fotografer dadakan ketika bepergian bersama keluarga atau sahabat.
Sehingga sulit untuk mendapatkan foto bersama.
Kalau minta tolong orang ya nggak memuaskan, kadang blur, kadang nggak jelas, kadang kelihatan orang lewat, kadang nggak jelas deh pokoknya.
Fremetri pun muncul untuk menjawab tantangan tersebut.
Pengguna dapat terhubung dengan fotografer profesional di lokasi wisata di luar negeri.
Terbentuknya jasa layanan ini dari melihat peluang semakin banyaknya orang Indonesia.
Yang gemar bepergian ke luar negeri.
Dalam 5 tahun ke depan, diprediksi akan ada 10,6 juta wisatawan Indonesia yang keluar negeri.
Sehingga pasarnya terbuka semakin lebar.
Kita mau coba tawarkan adalah gimana caranya kita bisa provide foto yang punya kualitas studio.
Karena kadang-kadang nggak menjamin bagusnya kualitas foto yang kita bisa upload.
Komposisi juga kita juga bukan orang profesional kan.
Unique selling point dari Frame a Trip itu apa sih dibandingkan dengan usaha sejenis?
Ada beberapa poin yang sebenarnya saya udah excited banget pengen discuss ini. Ada beberapa poinnya.
Yang pertama adalah
Kita punya elemen ini.
Jadi kalau dari value for money, kita terus terang jauh lebih bagus daripada kompetitor kita.
Karena kita memberikan 50 foto.
Jadi jauh lebih banyak daripada yang ditawarkan oleh kompetitor atau pemain lain.
Itu sudah edited dan sudah kualitas studio.
Kepuasan pelanggan tidak hanya diwujudkan melalui foto berkualitas.
Frame a Trip juga memberikan money back guarantee jika Anda tidak mendapatkan hasil foto-foto tersebut dalam 5 hari kerja.
Untuk mendukung hal ini,
Frametrip sudah memiliki database ratusan fotografer tersebar di 45 kota yang akan terus bertambah ke depannya.
Gimana Anda menjaga supaya fotografer itu tetap bersama Frame a Trip?
Karena boleh jadi kan ketika mereka sudah mendapatkan pasar sendiri,
Juga keluar gitu, langsung meninggalkan Frame Trip itu.
Apakah ada cara khusus?
Kalau cara yang bener-bener unik banget sih, terus terang kita juga masih develop ya.
Cuma kita punya satu kepercayaan gitu, kayak ada mutual trust gitu terhadap fotografer-fotografer yang kita

Meski belum bisa menyebutkan berapa nominal investasi awal untuk membangun bisnis ini,
Dian menegaskan usaha rintisan ini bermodalkan dari kocek pribadi tanpa investor.
Menurut Dian, ide dan tim yang solid menjadi investasi yang tidak bisa diukur nilainya.
Tidak terlepas dari berbagai strategi pemasaran guna mendapatkan tempat di top of mind para customer.
Sebagai pemain baru di lini fotografer marketplace, tim marketing pun sadar akan hal ini.
Dan tapi obviously justru kita merasa marketnya ini sangat apa ya, sangat open gitu.
Sama dengan new businesses yang bisa bermain di bidang yang sama gitu.
Saya believe with the competition yang ada justru malah membuat market size-nya makin besar.
Kita sekarang kalau cuma
Sendiri, sedangkan marketnya ini tahu aja nggak tentang jasanya.
Berarti kita doang nih sekarang yang educate marketnya.
So the more the competition sebetulnya itu the better, karena market semakin lama semakin banyak yang tahu.
Untuk menjamin para fotografer yang berada di bawah bendera Frametrip tetap kebanjiran order,
Strategi yang dilakukan tidak hanya mengandalkan digital marketing.
Kemitraan dengan sejumlah perusahaan lain juga dilakukan.
Saat ini ada 30 partner yang sudah bekerja sama dengan Frame a Trip.
Kita mencoba.
Berpartnership yang pertama itu dengan hotels biasanya.
Misalnya dengan berpartnership dengan kita, mereka mendapatkan beberapa benefit dari kita juga.
Yang kedua adalah dari sisi awareness ya.
Kita dengan pihak hotel misalnya, kita bisa share.
Promotion untuk awareness-nya terutama.
Untuk menikmati jasa Frame a Trip, ada tiga klaster harga yang diterapkan.
Dimulai dari 240 dolar Amerika untuk destinasi Asia Pasifik.
Hingga 400 dolar Amerika dengan durasi selama 2 jam.
Bagi Anda, fotografer yang ingin bergabung, proses pendaftarannya melalui menu Become Our Photographer yang ada di website frametrip.com.
Ikuti petunjuknya, maka Anda akan mendapatkan project begitu lolos verifikasi.
Rian Hasri, Jakarta.